Sebuah video beredar di media sosial yang merekam aksi seorang pengamen badut yang memukul pengendara sepeda motor.
Di Simpang 4 Cibaduyut, Jalan Soekarno-Hatta, Bandung, Jawa Barat.
Saat mengamen di depan korban, tanpa diduga ia berpindah posisi dan tiba-tiba memukul wajah pengendara sepeda motor ini.
Minggu siang, petugas Satuan Reserse Kriminal Polsekta Bojongloa Kidul menangkap tersangka.
Kepada petugas, ia menyebut melakukan pemukulan lantaran kesal kakinya tersenggol sepeda motor korban. Menurut pengakuan dari pelaku, tersenggol oleh pengendara roda 2 tersebut. Jadi pelaku dengan spontan memukul pengendara roda 2 yang sedang berhenti di
Akibat perbuatannya, tersangka dapat dijerat dengan pasal 352 KUH Pidana tentang penganiayaan ringan dengan ancaman hukuman 1 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.